Redaksi Jawa Barat pagi ini kami awali dengan informasi dari Kabupaten Bandung Barat.
Ratusan warga berdesak-desakan mengantre sembako murah dalam operasi pasar yang digelar Disperindag.
Kondisi sempat memanas saat ratusan warga yang didominasi ibu-ibu berebut dan berdesakan hendak mendapatkan sembako.
Bahkan seorang ibu lanjut usia harus dibopong petugas.
Seorang wanita lanjut usia terpaksa dibopong petugas Satpol PP agar bisa keluar di kerumunan ratusan warga yang berdesak-desakan dalam operasi pasar murah di Kabupaten Bandung Barat, Kamis siang.
Suasana makin memanas ketika ratusan warga yang didominasi ibu-ibu membludak untuk membeli sembako.
Meski telah dijaga ketat petugas Satpol PP, warga yang tidak sabar terus menerobos barisan penjagaan ketat petugas.
Panitia yang melayani pun kewalahan.
Saat ibu-ibu keluar dari antrian dan berebut mendapatkan paket sembako.
Operasi pasar yang digelar Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Bandung Barat itu menyediakan 3 jenis sembako.
1.100 paket sembako yang berisi 5 kilo beras, 3 kilo gula pasir, dan 3 liter minyak.
Di mana beras per kilo subsidi 6.000.
Minyak per liter subsidi.
Gula putih subsidi 7.000, sehingga satu paket.
Paket ini jadi harganya 59.000 per paket.
Rencananya operasi pasar murah itu akan digelar di beberapa titik hingga jelang Lebaran.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.